Presiden Joko Widodo membatalkan seluruh agenda kegiatannya di Jakarta dan menuju ke Surabaya, Jawa Timur.
Menggunakan pesawat kepresidenan, Presiden Jokowi menuju ke Surabaya untuk memantau langsung penanganan pasca serangan teror bom yang meledak di tiga gereja di kota Surabaya Minggu pagi.
Keberangkatan Presiden Jokowi ke Surabaya dilakukan mendadak.
Keduanya sesuai agenda sepanjang hari Minggu. Presiden Jokowi dijadwalkan menghadiri peresmian pembukaan workshop nasional anggota DPRD Partai Persatuan Pembangunan P3 se-Indonesia di Ancol pada pukul 13.
Serta Halaqah Nasional Hubbul Waton dan Deklarasi Gerakan Nasional Mubaligh Bela Negara di Asrama Haji Pondok Gede pada pukul 3 sore.
Namun, dua agenda tersebut dipastikan batal dihadiri Presiden Joko Widodo.
Melalui Bandara Halim Perdana Kusuma didampingi Menko Polhukam Wiranto, Menteri Agama Lukman Hakim, dan Mensesneg Pratikno, Kepala Negara bertolak ke Bandara Juanda, Surabaya pada pukul 13.30 Minggu siang.
Belum ada informasi resmi dari Biro Pers Informasi dan Media Istana Kepresidenan terkait apa saja agenda kegiatan Presiden Joko Widodo selama di Surabaya, Jawa Timur.